Begini, Pak, ini ada titipan dari Vera buat Pak Al.
Kalau bisa sih Bapak ambil ke rumah saya.
Kalau mau sekarang boleh, Pak.
Tapi kalau nggak sempet, besok pagi juga boleh.
Ini saya sekarang ke rumah ibu ya.
Baik, Pak, kalau begitu saya tunggu ya, Pak.
Mama lagi di rumah sakit.
Jadi papa nungguin mama di sana.
Mama gak sakit kok, cuman kecapean aja.
Jadi butuh istirahat di rumah sakit.
Iya, boleh semua.
Jangan nangis dong sayang.
Kamu sedih, oma jadi sedih.
Papa putar ke kamera belakang dulu.
Tuh, mama lagi tidur.
Mama alhamdulillah sehat.
Kamu jangan nangis lagi ya.
Mama ikutan sedih loh.
Ada yang mau papa tanyain ke Rena?
Tanya apa, Pa?
Waktu itu Rena kan pernah bilang ke papa.
Kalau fotonya anti Jesse yang di kantornya Ovan.
Sama yang di rumahnya Ovan itu beda.
Itu Rena yakin beda?
Iya, Pa, beda.
Terus katanya mama.
Rena waktu di tempatnya Tante Elsa itu sempat ketemu sama anti Jesse ya?
Iya, Pak, sama kayak yang di foto.
Udah ngantuk.
Mama cepat sembuh ya.
Mama cuman istirahat di rumah sakit.
Sekarang Rena bobo ya.
Ini kenapa jadi aneh begini ya?
Apa Om Irfan yang berbohong?
Tapi buat apa Om Irfan bohong?
Dan nyembunyiin Jesse.
Seperti gue dulu nyembunyiin soal mama.
Gue harus hubungin rumah rehabilitasi.
Rumah Rehabilitasi Harapan Kasih.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya bertemu Jesse, salah satu pasien di sana.
Dia terpisah dari bapaknya.
Sekarang Jessy sama saya.
Ya Allah, Jesse.
Saya boleh minta nomor papanya?
Biar saya bisa antar Jessica ke sana.
Ya, bisa Pak Riki. Sebentar ya, saya carikan ya.
Ya, sama-sama Pak Riki.
Jadi gitu ceritanya, Kak.
Terus kamu gak nanya Randy?
Cuman takut denger jawabannya.
Kakak tahu kan?
Masalah aku sama Jason.
Dia tuh bisa loh, Kak.
Di depan aku manis banget.
Tapi ternyata cuma mainin aku doang.
Ya, aku nggak tahu.
Kok. Ya, halo. Selamat malam, Pak Al.
Ini saya Teti, ibunya Vera.
Oh, iya ya Bu, nggak apa-apa.
Ini ada titipan dari Vera buat Pak Al.
Kalau bisa sih Bapak ambil ke rumah saya.
Kalau mau sekarang boleh, Pak.
Tapi kalau nggak sempet, besok pagi juga boleh.
Ini saya sekarang ke rumah ibu ya.
Baik, Pak, kalau begitu saya tunggu ya, Pak.